Presiden Jokowi juga turut menanggapi cuitan dari mantan Presiden SBY yang bermimpi naik kereta bersama dengan Megawati.
Menurut Jokowi, hal itu bermakna positif dan harus diwujudkan karena bermanfaat bagi masyarakat Indonesia.